Hasil perolehan suara ini berbeda dengan tabulasi KPU, yaitu sebesar.
Kami ucapkan terima kasih kepada rakyat Indonesia.
Para ulama, kader simpatisan Partai Persatuan Bangunan.
Yang telah memberikan amanah kepercayaan kepada Partai Persatuan Bangunan.
Untuk mewakili aspirasinya secara politik dan konstitusional.
Dalam pemilihan umum tahun 2024 yang lalu.
Pada pemilu ini P3 alhamdulillah mendapatkan kepercayaan dari rakyat Indonesia.
Dari masyarakat, dari skala nasional hingga ke tingkat kabupaten kota.
Dalam perhitungan kami, dalam tabulasi kami.
Perolehan P3 adalah sebagai berikut, saya jelaskan kepada rekan-rekan media.
Di tingkat kabupaten kota perolehan suara P3 adalah 8.060.774 suara.
Dengan keterwakilan kursi di tingkat kabupaten kota.
845 kursi di DPRD.
Selanjutnya di tingkat provinsi, perolehan P3 adalah 6.379.085 suara.
Dengan perolehan kursi 82 kursi di DPRD di tingkat provinsi.
Kemudian di tingkat nasional, perolehan P3 adalah
6.343.868 dengan suara persentase yaitu 4,17%.
Dan perolehan 12 kursi di DPR RI, hasil perolehan suara ini berbeda.
Dengan tabulasi KPU yaitu sebesar 5.858.777 suara.
Dengan persentasi 3,87%.
Dan dengan memperoleh kursi yang sudah ditetapkan oleh KPU di masing-masing dapil.
Yaitu 12 kursi di DPR RI.
Perbedaan ini tentu merugikan seluruh pemilih P3 yang telah memberikan mandat.
Ini mengakibatkan hilangnya aspirasi dan kedaulatan rakyat dalam demokrasi.
Dan hal itulah yang mendasari P3 memperjuangkan keadilan untuk
Merebut suara yang hilang melalui Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana rekan-rekan ketahui bahwa kemarin.
Perkara-perkara yang diajukan oleh Partai Persatuan Bangunan.
Dalam hal yang terkait dengan parliamentary threshold.
Di mana di atas saya sampaikan bahwa perolehan.
Suara Partai Persatuan Bangunan menurut versi tabulasi kami adalah 6.
Dan menurut KPU adalah yang tadi saya sampaikan 5.800.000.
Maka kami berharap Mahkamah Konstitusi menjadi gerbang keadilan.
Rakyat yang dititipkan kepada Partai Persatuan Bangunan.
Tidak melakukan pemeriksaan secara komprehensif.
Terhadap rakyat yang telah.
Sebagai PLT Ketua Umum, saya akan mempertanggungjawabkan. Saya akan terus berjuang melalui jalur konstitusi, hukum dan politik.
Untuk memperjuangkan semua aspirasi masyarakat yang telah diberikan kepada P3.
Dan upaya ini juga kami lakukan karena kami tidak ingin masyarakat atau rakyat.
Nanti menyalurkan aspirasinya di jalanan atau di luar konstitusi.
Kepada seluruh kader P3, saya meminta untuk tetap teguh dan turut mengawal perjuangan.
Yang belum selesai ini, dan kita akan terus berjuang mengamankan suara rakyat.
Suara ulama, suara konstituen kita, sehingga kita memiliki keterwakilan di parlemen.
Selanjutnya, kepada seluruh pengurus dan kader di seluruh Indonesia.
Saya instruksikan untuk berjuang mensukseskan pemilu kada serentak tahun 2024.
Dan insya Allah kita bersama-sama kita menangkan calon kepala daerah pilihan P3.
Yang memiliki visi misi yang sejalan dengan P3, yaitu keberpihakan kepada rakyat.
Kita semua adalah kader yang tangguh, kader yang amanah dalam mengemban perjuangan para ulama dan tokoh bangsa.
Yang terdahulu telah dititipkan kepada kita semua sebagai generasi penerus.